Untuk Anda semua yang sering melewati gang, pastinya pemandangan seperti ini sudah biasa gitu ya.
Tetapi kali ini saya akan mengajak Anda ke satu lokasi yang mampu menyulap gang sempit seperti ini menjadi gang hijau.
Sehingga ketika Anda berada di sana, Anda betah berlama-lama.
Terlebih, hasilnya juga bisa dimanfaatkan untuk pangan sehari-hari.
Solusi bisa bercocok tanam, menumbuhin sayur, itu nggak butuh lahan yang luas.
Pernah dengar nggak?
Pernah sih kayaknya.
Apa tuh sistemnya? Yang di air-air gitu, apa tuh namanya?
Nggak suka ya.
Sayur itu bisa tumbuh di dalam air, di atas air gitu.
Bukan, itu jenis tanamannya. Nama sistemnya itu apa?
Aduh, apa ya?
Nggak tahu. Kalau nama kamu siapa?
Elvira ya. Kita boleh kenalan?
Oh, mau pulang, mau diantarin nggak?
Anda akan melihat apa saja tanaman yang ada di sini.
Pertama, kita punya pagoda, punya selada, kemangi, bayam hijau, pokcoy, kangkung.
Kangkung juga bisa tumbuh ya di sini ya.
Ini juga ada kailan.
Ini bukan Dylan.
Ini.
Untuk sampai dia bisa dipanen itu butuh waktu berapa lama? Berapa hari? Kalau ini

Karena ini tanpa pestisida, berarti
Sehat dimakan langsung.
Bisa dimakan langsung ya.
Baik, kalau ada apa-apa Ibu Ita tanggung jawabnya.
Saya juga makan kok.
Rasanya daun banget.
Di sini kan ada yang namanya itu sistem vertiminaponik.
Saya ngeliat tuh di bawah situ kan ada kayak ikan-ikan.
Oh, ini masih ada ikan ya?
Baru ditaruh benihnya.
Ya agak susah juga kelihatan.
Iya, harus dikasih makan baru kelihatan. Mengakali.
Anak juga yang.
Oh, pesan.
Mau pakai sayur.
Teksturnya harus ditelan ya.
Tapi yang rasa mie-nya juga ntar bisa dicoba.
Oh, ada yang ready nih Bu, mie-nya.
Tahu aja udah lapar.
Makasih ya Bang ya.
Warna hijau, dan kalau lihat lebih detail itu masih ada tekstur dari sayuran pakcoynya.
Sampai ketemu di vlog selanjutnya.